Yang bersangkutan supir truk tersebut lupa untuk menghandrem dari mobil truk tersebut.
Di awal mula kejadian tersebut adalah ketika supir truk melintas gate tol Kalikangkung.
Kemudian sesaat setelah
Swiping kartu tolnya tanpa disengaja.
Kendaraan tersebut menyerempet mesin dari salah satu perangkat di gerbang tol.
Kemudian ketika itu tidak jauh dari pintu tol.
Kemudian bersama petugas dari jalan tol untuk memeriksa.
Tentang apa yang baru saja diserempet oleh kendaraan truk tersebut.
Pengemudi truk tersebut turun.
Yang bersangkutan supir truk tersebut lupa untuk menghandrem dari mobil truk tersebut.
Sehingga mobil tersebut meluncur sendiri di luar kendali dari supir truk.
Namun alhamdulillah tidak ada korban.
Baik dari pihak truk maupun mobil lain di sekitar jalan tol tersebut.
empat perangkat kali kangkung
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV dan media streaming lainnya.